Tadi nggak sengaja.
Tante aja deh. Aisyah, alah. Sini, Aurel, Tante bilangin ya. Kalau
Kamu benar-benar suka.
Itu harus benar.
Mental. Iya, buat mental. Emang kenapa? Ah, itu dia.
Tunggu bentar ya.
Kamu kok masih di sini?
Tante yang nyuruh dia bantuin tante di sini.
Nih, sebagian uang yang waktu itu kamu kasih ke tante.
Kamu wajib nganterin Aurel pulang.
Dia itu udah nemenin tante seharian di sini.
Kalau dia sudah sampai di rumah.
Pokoknya kalau kamu nggak mau ya nggak apa-apa sih.
Berarti kamu nggak boleh nongkrong sini lagi.
Jalan kaki juga nggak apa-apa kok.
Lagian kalau jalan.
Kan nanti sekalian cari makan.
Habis aku lapar.
Emang nggak dikasih makan?
Sengaja.
Biar bisa jalan sama kamu.
Kita jadi mau makan di mana?
Mau di restoran Sunda.
Yang penting makan kan?
Iya udah, tunggu sini bentar ya.
Kamu udah selesai kerja belum?
Tapi aku masih di sekitar tempat tadi.
Kamu mau aku jemput ke rumah sekarang?
Aku juga udah ada yang nganter kok.
Udah ada yang nganter.
Tapi kamu kan belum makan malam.
Pri, udah dulu ya.
Udah kelewat capek.
Sampai nggak mau makan.
Tapi aku harus tetap makan sama dia.
Ini makanannya dirantangin semua ya.
Kalau bisa lilinnya juga deh.
Mana pernah makan makanan kayak gini.
tapi buat aku ya ini makan malam malamnya ini sih
Ini makan malam aku.
Kalau makannya cuma ini.
Aku juga senang.
Kamu udah berapa lama kerja di home shopping?
Tempatnya berapa lama?
Ya, udah beberapa tahun.
Ya agak keteteran.
Tapi namanya juga cari duit.
Kamu ambil jurusan apa?
Ya, kenapa aku harus
Ngasih tahu kamu.
Nggak ada yang mau aku
Sesuatu.

Aku

Aku
Aku
Maaf ya, tadi nggak sengaja.
Pagi tuh saya juga udah nelponin model itu berkali-kali, tapi tetap.